Badan Kepegawaian Nasional atau BKN masih menelusuri penyebab munculnya kendala jaringan internet.
Di beberapa lokasi saat registrasi ulang peserta calon pegawai negeri sipil pada Jumat kemarin.
Penelusuran awal telah dimulai dengan memeriksa langsung infrastruktur gedung.
Baik topologi yang dibuat BKN maupun instalasi listrik di lokasi seleksi.
Hingga saat ini tim masih melakukan analisa penyebab kejadian tersebut.
Dan menurut Yudantoro Bayu Wiratmoko, Kepala Bagian Media dan Pengaduan Masyarakat BKN,
Secara teknis, tim BKN membutuhkan waktu yang longgar untuk pemasangan jaringan seiring padatnya jadwal seleksi CPNS.
Jumat kemarin, seleksi kompetensi dasar CPNS di beberapa lokasi diwarnai kendala jaringan internet.
Saat para peserta melakukan registrasi ulang secara online.
Akibatnya pelaksanaan tes CPNS mundur dari jadwal yang sudah ditentukan.
Ya, alhamdulillah tadi sudah berjalan dengan sangat lancar. Sesi pertama, hari pertama, jumlah pesertanya sebanyak

Itu sudah berjalan dengan lancar.
Perlu diketahui Pak, di dalam ujian ini, di pelaksanaan seleksi CAT, itu kita menggunakan offline, Pak.
Jadi registrasi saja yang ada beberapa tahapannya.
Tapi dalam ujiannya adalah kita menggunakan offline.
Jadi tidak menggunakan internet.
Evaluasi dari kami.
Biasanya begini Pak, kita akan melihat langsung infrastruktur atau lokasi gedung yang ada di situ Pak.
Baik itu topologi yang sudah kita buat.
Ataupun biasanya instalasi listrik yang ada di dalam gedung tersebut.
Itu yang kita akan melakukan evaluasi.